Pak, Anda menanggapi kontroversi atau polemik menyanyikan lagu Indonesia Raya yang sebenarnya memang sudah ditarik begitu oleh Kemenpora.
Ini seperti apa? Memang urgensinya seperti apa sih? Haruskah kita menyanyi Indonesia Raya?
Gini, supaya rada jelas gitu ya. Kita kembali ke makomnya dulu lah.
Lagu itu punya ruang sendiri, punya kekuatan sendiri, irama sendiri.
Misalnya, apalagi kayak lagu Indonesia Raya, itu pastilah ada suasana khusus, ada ruang khusus yang dituntut supaya lagu itu hadir.
Nah, kalau di gedung bioskop udah bagian entertainment, menurut saya, sekali lagi menurut saya, nggak menurut orang lain, nggak pas lah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.